Inilah empat pasien Rumah Sakit Umum Daerah Wongsonegoro Semarang.
Yang dinyatakan sembuh dari virus corona.
Pasien yang terdiri dari 3 perempuan dan 1 pria ini.
Diizinkan pulang oleh pihak rumah sakit.
Karena hasil pemeriksaan akhir menyebut sudah tidak terinfeksi virus corona.
Sebelumnya, keempat pasien menjalani perawatan dan penanganan medis.
Di ruang isolasi selama 2 pekan.
Selain tindakan medis berupa obat-obatan dan multivitamin,
Pihak rumah sakit tak berhenti memberikan semangat dan suasana ceria kepada pasien.
Bahwa keempat pasien kami ini dinyatakan negatif. Dan ini adalah sebuah karya luar biasa di samping pasien.
Itu sendiri karena dengan keceriaan dan ketenangan dan berhati yang sukacita ini mempercepat kesembuhan dan menimbulkan imunitas yang akurat. 2 minggu yang
Lalu saya masuk di sini.
Dinyatakan untuk hasil pertama negatif, kemudian di hari yang ke-10 dinyatakan bahwa saya positif.
Secara mental saya down, tetapi saya percaya.
Bahwa tidak ada sesuatu yang terjadi tanpa Tuhan tahu. Itu yang saya yakin. Sampai 31 Maret.
2020, pasien terinfeksi COVID-19 di Kota Semarang berjumlah 25 orang.
Terdiri dari 14 warga Kota Semarang dan 11 warga luar Kota Semarang.
Sementara yang meninggal dunia akibat terinfeksi COVID-19 berjumlah 7 orang.
Di mana 6 orang di antaranya adalah warga kota Semarang.
Kesembuhan 4 pasien di Bali disampaikan Ketua Satgas Penanggulangan COVID-19 Provinsi Bali,
Dewa Made Indra, saat siaran pers melalui telekonferensi Selasa sore.
Keempat pasien ini telah melalui dua kali uji tes swab.
Yang hasilnya dikirim ke Litbangkes Jakarta.
Provinsi Bali, dari 155 PDP yang dirawat di sejumlah rumah sakit,
Sebanyak 97 orang hasilnya dinyatakan negatif dan 19 orang dinyatakan positif.
Tim Liputan CNN Indonesia.